Saya akan turun untuk menjemput bapak, Pak.
Mungkin kita pakai ojek dari sana, Pak.
Aduh, ih, Mas Al nongolnya pakai sibuk lagi.
Ini lagi teleponan sama siapa sih Mas Al? Ini kan penting banget di rumah ini.
Biar ini Kiki nyambung telepon ke Mas Al.
Ya udah, saya nggak masalah sih Ren, kayak gitu aja, ya.
Oke, makasih ya.
Al mau mindahin Andin dari rumah sakit Bogor ke Jakarta.
Nah, kita tunggu kabarnya Al aja dulu, baru kita ke rumah sakit di Jakarta ya.
Caranya nggak ada pilihan lain lagi.
Gue terpaksa tinggal di rumahnya Sienna.
Saya ini nggak ada jalan lainnya.
Ada, Pak, jalan alternatif lain.
Cuma saya rasa percuma.
Karena semua mobil arahnya ke sana, Pak.
Kalau opsi lain?
Gak ada, Pak.
Ini mungkin macet karena ada sesuatu terjadi di depan.
Juga lancar, Pak.
Kok saya jadi nggak tenang gini ya?
Aduh, kebanyakan pikiran sih.

Tenang, Rosa, kamu harus tenang.
Kamu harus tenang.
This isn't happening.
Ini tidak seperti yang kamu khawatirkan dan kamu bayangkan.
Kamu harus tenang.
Jaga pikiran kamu.
Kamu udah minum obat.
Kamu harus tenangkan hati.
Untuk kepentingan investigasi.
Kami mohon Bapak dan Ibu tidak meninggalkan villa ini.
Dan kami juga memerlukan keterangan terkait kronologis kebakaran.
Dan juga perihal korban yang berada di dalam gudang.
Gimana perasaannya habis nganterin kopi kepada sang kekasih?
Pakai disamperin segala lagi ke gerbang lu.
Ngapain sih?
Kita keluar.
Gue juga ngeri.
Gue ngeri bu bos kenapa-napa.
Kita kunci dulu aja sementara.
Keluar kita nggak tahu.
Maaf ya Bu, maaf ya Bu, bukan maksud apa-apa, Bu.
Untuk sementara aman.
Handphone kan? Sus, Miss, Miss, aku tadi dengar Oma teriak.
Rena kok udah bangun?
Kan harusnya Rena di kamar. Iya.
Habisnya aku dengar suara Oma.
Jadi aku kebangun.
Sekarang kita balik ke kamar lagi sama Sus.
Ke kamar sama suster ya.
Jadi udah siap semua, Ren?
Tapi tungguin saya sampai dulu ya.
Baik, Pak, semuanya sudah siap kok.
Ambulans sudah standby di sini, Pak.
Kalau memang masih macet dan Bapak bersedia.
Untuk menjemput Bapak, Pak.
Mungkin kita pakai ojek dari sana, Pak.
Aduh, ih, Mas Al nongolnya pakai sibuk lagi.
Ini lagi teleponan sama siapa sih Mas Al?
Ini kan penting banget di rumah ini.
Aduh, aduh, aduh.
Biar ini Kiki nyambung telepon ke Mas Al.
Ya udah, saya nggak masalah sih, Ren.
Kayak gitu aja ya.
Oke, makasih ya.
Teriak-teriak di kamar.
Kenapa bisa berbarengan kayak gini sih?
Sama keadaan Andin yang harus pindah ke Jakarta ya?
Soalnya Kiki nggak tahu mau kayak gimana, Mas, terus ini.
Sementara pintunya ibu.
Soalnya nanti Kiki takut kalau ibu tiba-tiba pergi.
Keluar kamar terus kita nggak tahu.
Kamu tolong jagain mama dulu ya.
Soalnya saya masih harus pindahin Andin untuk ke rumah sakit Jakarta nih.
Tapi urusan pemindahan rumah sakit Andin ke Jakarta ini.
Harus dipastikan aman dulu nih.
Kalau begitu biar saya ke tempat Bu Andin aja, Pak.
Biar Bapak pulang untuk urus Bu Rosa, Pak.
Ya udah deh, kayak gitu aja Za ya.
Yaudah Pak, kalau gitu saya muter balik dulu ya, Pak.
Ja, tapi ke arah villa bukannya macet ya?
Gini deh, saya telepon Randy dulu deh, ya.
Sebentar, saya angkat ya.
Assalamualaikum, Pak.
Begitu ambulans memungkinkan.
Langsung pindahin Andin pakai ambulans ke rumah sakit yang ada di Jakarta.
Ini saya harus putar balik dulu ke rumah.
Mama lagi kurang enak badan kayaknya.
Saya barusan ditelepon sama Kiki.
Oh iya, baik Pak, baik Pak.
Tapi kalau boleh tahu,
Bu Rosa kenapa ya, Pak?
Saya juga belum tahu pasti kenapanya.
Cuman sepertinya mama kebanyakan pikiran.
Karena ada orang meninggal di dalam gudang yang ada di vilanya mama.
Semoga Bu Rosa baik baik aja ya, Pak.
Amin amin. Makasih doanya, Ren.
Felis masih di sana kan?
Iya, masih, Pak.
Ah, saya minta tolong Felis untuk temenin Andin di dalam ambulan ya.
Kamu ikutin mobil ambulans dari belakang pakai mobil kamu, ya.
Baik, Pak, baik.
Ini ambulans juga sudah.
Sudah standby di sini, Pak.
Sudah siap, tinggal jalan aja, Pak.
Oke, makasih Ren.
Kabarin saya kalau ada apa-apa ya.
Nanti setelah dari rumah saya langsung nyusul kamu ke sana.
Baik, Pak, baik.
Oke Ren, makasih ya.
Pak Al gak jadi ke sini, Vel.
Dan Pak Al juga pesan ke saya.
Di dalam ambulans atau ambulans.
Nanti saya akan mengikuti kalian dari belakang pakai mobil saya.
Oh, ya udah kalau gitu.
Tolong temenin ya, hati-hati.
Saya ikutin dari belakang.
Iya Pak, biar saya yang dampingin Bu Andin ya.